Melihat situasi di kawasan Istana Negara dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu.
Yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Selamat siang Rio, siapa saja yang sudah tiba di istana?
Ya, Maggie, memang tiga bakal calon presiden baik Ganjar Pranowo, Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto.
Ini sudah hadir di istana untuk kemudian melaksanakan agenda makan siang yang diundang oleh Presiden Joko Widodo.
Tadi kami melihat sendiri bagaimana kendaraan yang digunakan oleh Ganjar Pranowo melewati lintasan ini.
Dan turut tepatnya turun di depan pintu Bali yang ada di depan lokasi Istana Negara.
Tepatnya pada pukul 12 lewat 18 menit waktu Indonesia Barat.
Dan tadi juga diikuti oleh Prabowo Subianto sekitar selang 5 menit.
Kemudian datang juga menggunakan mobil pribadinya, Alphard berwarna putih begitu.
Kemudian ia turun seorang diri dan kemudian masuk ke dalam ruangan untuk kemudian mendatangi agenda jamuan makan siang yang diundang oleh Presiden Joko Widodo.
Kami tidak melihat adanya mobil Anies Baswedan yang melintas di lintasan ini.
Namun dari informasi yang kami dapatkan dari rekan yang ada di dalam Istana Negara menyampaikan bahwa ketiga bakal calon presiden Ganjar, Prabowo dan juga Anies Baswedan.
Sudah ada di dalam ruangan bersama dengan Presiden Joko Widodo untuk melaksanakan agenda makan siang.
Namun agenda dilangsungkan secara tertutup dan kami pun awak media tidak diperbolehkan untuk mendekat ke ruangan yang terdekat.
Di mana tadi kalau Anda bisa lihat di layar kaca Anda, ketiga baca pres ini turun di pintu paling ujung yang ada di lintasan ini.
Begitu ya, tepatnya di pintu Bali begitu yang ada di Istana Negara.
Kita akan ikuti bagaimana perkembangan ataupun apa saja yang akan disampaikan.
Ketiga baca pres setelah menemui Presiden Joko Widodo pada hari ini, tentu salah satu poin penting yang ingin disampaikan oleh Presiden adalah bagaimana menguatkan statement yang sudah disampaikan olehnya pada Hari Santri.
Bagaimana ia menyampaikan bahwa ia mendukung ketiga bakal calon presiden.
Namun kita belum mendapatkan informasi secara khusus mengapa yang diundang pada hari ini hanyalah bakal calon presiden saja, tidak diikuti dengan bakal calon wakil presiden.
Karena tentu ini akan menjadi salah satu perbincangan yang cukup menarik.
Ketika kita mengingat bahwa ada salah satu putra presiden, putra sulung presiden.
Gibran Rakabuming Raka yang maju sebagai bakal calon wakil presiden.
Jika nantinya diundang dalam satu forum bersama dengan baca pres dan juga cawapres untuk membicarakan bagaimana terkait dengan kemajuan demokrasi.
Bagaimana tentang keadilan, bagaimana tentang presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan mendukung semua calon presiden.
Tanpa adanya salah satu prioritas.
Ataupun adanya tendensi terkhusus kepada salah satu pihak tertentu.
Baik Rio, berdasarkan informasi yang Anda dapatkan di lapangan setelah makan siang dengan Presiden,
Apakah ada agenda tertentu yang akan diselenggarakan seperti pernyataan dari Baca Pres?
Iya, Maggie, kami dari awak media di Istana sudah menyiapkan sejumlah ruangan khusus untuk kemudian melangsungkan agenda doorstop.
Untuk menanyakan kepada ketiga baca pres tentang apa saja yang disampaikan.
Oleh Presiden terkait dengan agenda jamuan makan siang pada hari ini.
Namun tentu ini kami masih menunggu karena agenda makan siang tadi kami mendapatkan informasi ini berlangsung sekitar 1 jam begitu.
Kami akan nantikan apa saja yang akan disampaikan oleh Presiden yang juga nanti akan disampaikan oleh ketiga baca pres.
Mengingat sebenarnya ketiga baca pres ini memiliki agendanya masing-masing pada hari ini.
Seperti misalkan Ganjar Pranowo yang pada sore ini harus bertolak ke Purbalingga untuk melaksanakan agenda begitu.
Dan dari agenda yang tadi kami dapatkan,
Baik dari Anies Baswedan, Ganjar Pranowo dan juga Prabowo Subianto.
Sebenarnya tidak ada agenda terkait dengan undangan makan siang pada hari ini.
Itu tidak tercantum di dalam rilis yang kami dapatkan begitu.
Namun ini menjadi agenda yang cukup penting untuk dihadiri.
Mengingat para baca pres ingin mendengarkan langsung.
Apa yang sebenarnya ingin disampaikan dari Presiden kepada ketiga baca pres ini terkait bagaimana kontestasi Pilpres 2024 yang akan datang.
Baik, Rio, kami akan menanti bersama.
Apa saja yang akan disampaikan oleh Presiden?
Dan juga baca pres setelah makan siang nanti.
Terima kasih Rio sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.